Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud yang sempat bermasalah dengan BNN.
Karena ditemukan narkoba di kantornya, ternyata dijebak lawan politiknya. Ya.
Orang yang merekayasa kepemilikan narkoba Bupati Bengkulu Selatan.
Saat ini ditahan oleh Badan Narkotika Nasional.
Badan Narkotika Nasional mengungkap pemufakatan jahat.
Yang merekayasa kepemilikan narkoba Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud.
Rekayasa itu dilakukan oleh Reskan Effendi Awaludin.
Mantan Bupati Bengkulu Selatan yang dikalahkan Dirwan Mahmud dalam Pilkada 2015.
Reskan saat itu meminta Sekretaris Daerah Bengkulu Selatan,
Meletakkan paket sabu dan pil ekstasi di ruang kerja Bupati Dirwan Mahmud.
Reskan kemudian meminta Herli Yudianto.
Kepala Bidang Pemberantasan BNN melakukan operasi narkoba di ruang kerja Bupati.
Penggeledahan dilakukan Herli bersama tiga staf BNN lain.
Penyelidikan bersama Direktorat Narkotika.
Propam Mabes Polri dan BNNP Bengkulu Selatan ini.
Akhirnya menemukan bahwa kasus ini direkayasa.
Mohon dimaklumi dan dipahami, ini bukan tertangkap tangan. Ya.
Ditemukan dulu barang buktinya.
Karena bupati tidak mengakui ini punya dia.
Kemudian kita melihat kecurigaan-kecurigaan dan kejanggalan-kejanggalan.
Sehingga kita lakukan penyelidikan.
Dengan dibantu oleh alat teknologi kita.
Kita melihat ada beberapa orang yang berpotensi melakukan itu.

Tujuh orang ditetapkan sebagai tersangka.
Selain bekas bupati, sekretaris daerah dan 4 orang dari BNN Bengkulu Selatan.
Juga ditangkap seorang wartawan.
Wartawan ini diduga menjadi perantara mengirim uang.
Diteskan ke pejabat BNN Bengkulu Selatan.
Sedang bandar yang menyediakan narkotika ini masih dalam pengejaran BNN.
Stefanus Wangge, Jakarta.